Tim SAR Manokwari berhasil mengevakuasi 13 korban meninggal kecelakaan tunggal truk yang memuat 29 orang penumpang.
Basarnas Manokwari menyebut evakuasi berlangsung sekitar 90 menit lantaran satu korban terjepit badan truk.
Salah satu korban meninggal dunia merupakan balita.
Korban yang meninggal di lokasi kejadian langsung dievakuasi ke kamar jenazah RSUD Manokwari.
Tiga korban dalam keadaan hidup dilarikan ke Rumah Sakit Pratama Warmare, namun kemudian dilaporkan meninggal.
Sementara dua orang korban meninggal lainnya ketika dalam perjalanan ke RSUD Manokwari dan Rumah Sakit Provinsi Papua Barat dilaporkan meninggal pada Rabu siang.
Dan kita mulai evakuasi dari korban pertama hingga sampai korban yang ke-13.
Sedangkan yang korban yang tiga di antaranya itu sudah duluan dievakuasi ke Rumah Sakit Pratama.
Yang kami evakuasi untuk khususnya Basarnas, kami evakuasi.
13 jenazah. 13 yang ada di TKP. 13.
Itu ada satu balita.
Pihak kepolisian langsung melakukan olah TKP kecelakaan tunggal tersebut, termasuk mendata identitas korban meninggal dan selamat.
Untuk dugaan sementara akibat kelebihan beban, kelebihan muatan, selanjutnya rem blong dan lepas pengemudi lepas kendali.
Saat ini Polres Manokwari telah membuka postmortem dan antemortem terkait dengan identifikasi seluruh korban di RSUD Manokwari.
Hendrik Akbar, Manokwari, Papua Barat.